Adu mulut antara perempuan dan petugas kepolisian ini terjadi.
Saat petugas tengah menggelar razia masker dan kelengkapan kendaraan.
Di jalur bypass Bandara Internasional Lombok.
Dengan berbagai macam cara dan alasan.
Perempuan ini mencoba berkilah agar bisa lepas dari pemeriksaan petugas.
Namun petugas tidak percaya begitu saja.
Saat petugas menggeledah tas, ditemukan satu paket sabu-sabu.
Alat hisap, dan sejumlah uang.
Petugas kemudian mengamankan perempuan ini.
Untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut di Mapolres Lombok Tengah.
Dari hasil pemeriksaan, perempuan ini mengaku membeli sabu seberat 1,78 gram.
Di Karangbagu, Kota Mataram.
Ia berencana menjualnya di wilayah Pantai Kuta Lombok Tengah.
Atas perbuatannya ia terancam hukuman kurungan maksimal 20 tahun penjara.
sementara di pekan pertama tahun dua ribu dua puluh satu
Aparat Satuan Reserse Narkoba Polres Metro Jakarta Pusat.
Kembali mengagalkan upaya penyeludupan narkotika.
Dalam keterangannya Selasa pagi, polisi menyebut.
Meski bukan terbilang modus baru.
Upaya tersangka menyelundupkan narkoba dari Jerman ke Jakarta.
Terbilang cukup licin.
Yaitu mengemas barang haram dalam paket mainan anak.
Upaya penyelundupan terbongkar berkat kecurigaan petugas bea dan cukai.
Yang kemudian bekerja sama dengan Polres Metro Jakarta Pusat.
Hasilnya, tersangka JJ diamankan saat akan mengambil paket barang haram.
Dari sebuah kantor jasa ekspedisi.
Petugas juga.
Mengamankan barang bukti lain seperti timbangan elektrik.
Empat buah ponsel dan sejumlah buku tabungan berikut ATM.
Yang biasa digunakan tersangka untuk bertransaksi.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Tentang narkotika dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Polisi juga terus melakukan pengembangan.
Guna mengungkap bandar besar jaringan internasional yang ada di Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.